Kami mohon para pendukung untuk tenang dan selanjutnya kami persilakan calon presiden nomor urut 01 Bapak Jokowi untuk menyampaikan visi dan misinya.
Kami mohon tenang.
Waktunya sama Pak Jokowi, 4 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya cintai, yang saya banggakan, seluruh rakyat Indonesia di mana pun berada.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Yang saya hormati Ketua KPU dan Komisioner, Ketua Bawaslu dan Komisioner.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Pancasila adalah kesepakatan para pendiri bangsa, para pemimpin-pemimpin bangsa dari berbagai daerah.
Berbagai organisasi, berbagai ras, berbagai suku, berbagai agama saat.
Oleh sebab itu, menjadi kewajiban kita bersama untuk menjaga, merawat, dan menjalankan Pancasila dalam kehidupan sehari-hari, dalam berbangsa dan bernegara.
Di bidang pemerintahan, ke depan diperlukan pemerintahan Dilan, digital melayani.
Oleh sebab itu, diperlukan reformasi dalam pelayanan publik lewat elektronik.
Yang kedua, diperlukan penajaman dan penyederhanaan kelembagaan.
Yang ketiga, diperlukan peningkatan kualitas SDM aparatur kita.
Dan yang keempat, diperlukan reformasi tata kelola.
Yang ketiga di bidang pertahanan.
Peningkatan kualitas SDM, pengembangan kualitas SDM TNI sangat diperlukan, mutlak diperlukan, terutama dalam hal penguasaan teknologi persenjataan dan cyber.
Karena ke depan perangnya.
Adalah perang teknologi.
Oleh sebab itu, pembangunan alutsista di dalam negeri sangat diperlukan.
Kalau kita belum mampu, kita bisa melakukan joint produksi dengan negara-negara lain.
Di bidang politik luar negeri, kita tahu situasi dunia saat ini penuh dengan ketidakpastian.
Multilateralisme yang dilemahkan.
Proteksionisme yang semakin meningkat.
Tetapi Indonesia harus berdiri tegak, bermartabat, dan tetap menjalankan politik luar negeri yang bebas aktif.
Bebas menjalankan, memperjuangkan kepentingan-kepentingan nasional.
Dan aktif dalam ikut dalam perdamaian dunia yang baik.
Waktunya masih ada, Pak Jokowi.
Apakah akan ditambahkan?